Duel klasik penuh gengsi antara Persebaya Surabaya melawan Persib Bandung di Gelora Bung Tomo Surabaya.
Diprediksi akan berlangsung ketat dan sengit.
Dalam laga tunda ini baik Bajul Ijo maupun Maung Bandung.
Sama-sama menargetkan kemenangan untuk memperbaiki posisi di klasemen sementara.
Laga tunda pekan ke-9 Liga 1 musim.
2018 antara Persebaya Surabaya melawan Persib Bandung.
Akan digelar di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Kamis hari ini.
Pertandingan dua tim legendaris tanah air ini.
Diperkirakan akan berjalan ketat dan menarik.
Karena kedua tim sama-sama optimis bisa meraih poin penuh dalam laga klasik tersebut.
Dalam pertandingan Kamis petang,
Kedua tim sama-sama tidak akan diperkuat oleh sejumlah pemain andalannya.
Tuan rumah Persebaya tidak akan diperkuat oleh Octavianus Fernando.
Yang terkena kartu merah saat melawan PSIS Semarang.
Serta kedua pemain barunya Oke John dan Rafael Maitimo karena cedera.
Kompetisi sangat ketat di klasemen.
Semoga kita bisa dapat 3 poin untuk bisa.
Sementara itu, Persib Bandung tidak akan diperkuat oleh Jonathan Bauman.
Yang terkena akumulasi kartu kuning.
Meskipun ada pemain andalan dari Persib yang absen.
Namun Maung Bandung yakin bisa mencuri poin di kandang Persebaya.
Agar bisa menjadi juara paruh musim.
I think the Persebaya Surabaya have another good players, and Persib Bandung have also another.
Good players. Then they have a problem, we have.
Duel klasik ini sendiri dipastikan akan dihadiri ribuan supporter dari kedua belah pihak.
Setelah 50.000 tiket yang dijual panitia pelaksana pertandingan telah ludes.